PT Kereta Cepat Indonesia Cina meresmikan jembatan layang Cibiru Hilir.
Sebagai salah satu akses jalan menuju Stasiun Tegalluar, Kabupaten Bandung.
Jembatan layang yang dibangun sejak November 2020 ini.
Mulai dapat digunakan masyarakat pada 10 Agustus 2020.
Dengan panjang 734 meter dan lebar 9 meter.
Pengguna kereta cepat dapat mengakses Jalan Soekarno-Hatta, Kota Bandung.
Dalam waktu 15 menit.
Selain jembatan layang ini, dalam waktu dekat PT KCIC
Akan segera membuka akses dari Stasiun Tegalluar.
Menuju jalan tol Purbalenyi di kilometer 151. Aksesibilitas Anda bisa saksikan kan, seperti ini tahapan-tahapannya, perbaikan-perbaikannya terus kita lakukan.
Sayangnya hingga saat ini belum tersedia moda transportasi umum.
Yang terintegrasi dengan Stasiun Tegalluar.
Padahal, selain akses ke jalan non-tol dan jalan tol,
Konektivitas stasiun dengan transportasi umum juga harus diperhatikan.
Menurut Masyarakat Transportasi Indonesia atau MTI,
Hal ini harus segera dikoordinasikan antara KCIC.
Dengan pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Berikutnya.
Pemerintah Kota Bandung pun.
Ataupun pemerintah Kabupaten Bandung pun juga harus bersinergi.
Maksudnya itu nggak bisa hanya dari pihak KCIC.
Atau Direktorat Jenderal Kereta Api.
Atau Kemenhub atau Kemen BUMN.
Tanpa dukungan dari pemerintah Kota Bandung.
Maupun pemerintah Kabupaten Bandung.
Nanti harus mengkondisikan operator-operator angkutan umum.
Yang ada di kota dan Kabupaten Bandung.
Untuk setidaknya tidak pun dengan membuat trayek baru.
Mereka misalnya bisa membuat sistem transitan lagi.
Dari existing angkutan umum yang sudah ada.
Khusus untuk Stasiun Tegaluar,
Aditya menyatakan transportasi umum yang paling sesuai.
Adalah dengan menggunakan bus atau shuttle.
Yang langsung menuju ke stasiun kereta komuter terdekat.
Di Stasiun Cemekar atau Gede Bage.
Sehingga pengguna kereta cepat dapat menggunakan kereta komuter.
Menuju pusat kota Bandung.
Kereta cepat Jakarta-Bandung direncanakan akan mulai beroperasi.
pada bulan september dua ribu dua puluh
2023. Angga Putra, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.